Upacara bendera peringatan HUT RI ke-75 juga digelar di markas Camp 1 Bangui, Afrika Tengah.
Upacara digelar oleh 60 personel Polri yang tergabung dalam Garuda Bhayangkara Formed Police Unit 1.
Selain atau selaku komandan upacara adalah AKP Andrio dan Inspektur Upacara Kombes Pol Arendra Wahyudi.
Dalam kegiatan tersebut, para personel FPU 1-K ini juga menggelar perlombaan permainan tradisional.
Seperti tarik tambang dan pertandingan bola voli serta sepak bola.
Dalam kegiatan tersebut, protokol kesehatan juga diterapkan oleh para personil Polri. Ya, lalu bagaimana kiprah Polri menjaga perdamaian di
pak arendra ini salam merdeka pertama
Di Bangui, Afrika Tengah. Selamat malam waktu Indonesia, Bapak apa kabar? Selamat malam, Mbak Fani. Baik, nah, baik Pak Arendra, ini salam merdeka pertama. Dan mengapa ini Pak Perayaan HUT RI ke-75 di Bangui kali ini kabarnya diikuti oleh internal Polri saja? Merdeka.
Apakah ada alasan khusus, Pak?
Baik, terima kasih.
Peringatan HUT Proklamasi RI ke-75 kali ini memang agak beda dengan.
Karena tentunya karena situasi pandemi COVID, Mbak.
Banyak protokol ataupun direktif yang memang harus kita laksanakan.
Termasuk salah satunya soal kegiatan yang melibatkan berkumpulnya banyak orang.
Jadi untuk kegiatan kali ini memang internal saja.
Lalu Pak Arendra, ini apa tugas yang paling berat selama berada di Afrika Tengah?
Dan adakah pengalaman-pengalaman yang unik begitu?
Dan apakah pernah terjadi kontak senjata, Pak, selama ini?
Yang pertama, karena kita adalah FPU yang pertama kali di Republik Sentral Afrika.
Di sini kebetulan menggunakan bahasa Prancis.
Jadi karena kita kontingen pertama, mulai dari awal datang.
Kita harus berusaha keras, bekerja keras, mulai dari penyiapan sarana logistik.
Camp, transportasi dan sebagainya.
Terus yang kedua, tentunya kita beradaptasi dengan beberapa dimensi sosial.
Keamanan ataupun budaya masyarakat setempat.
Yang memang tentunya berbeda karakter, berbeda latar belakang.
Sehingga perlu sebuah modifikasi cara pendekatan kepada masyarakat setempat khususnya.
Dan tentunya beradaptasi dengan sistem kerja di MINUSCA sendiri.
Oke, nah Pak Arendra, ini selama bertugas
Di sana, apa hambatan yang paling besar, Pak?
Tentunya yang pertama karena mungkin faktor budaya.
Yang kedua bahasa, serta situasi keamanan yang memang di ibu kota sendiri, di Bangui.
Cenderung perlu kehati-hatian tingkat tinggi.
Karena memang Banggi merupakan sentral politik.
Sentral berbagai kegiatan yang memang secara stabilitas sangat rawan.
Baik, nah terakhir Pak Arendra, ini suka dukanya bertugas di wilayah konflik.
Seperti apa, Pak?
Ya tentunya kalau terpisah jarak sama keluarga itu pasti.
Yang kedua, ya mungkin hambatan ketika berkomunikasi.
Ketika jaringan sosial ataupun network dari sebuah jaringan tidak stabil.
Tentunya juga rekan rekan juga mengalami kendala dalam berkomunikasi dengan keluarga.
Yang kedua, pola penugasan yang mungkin harus kita beradaptasi karena baru.
Karena pola-pola penugasan yang memang harus agak beda dengan situasi kegiatan operasional Polri di Indonesia.
Yang ketiga, kita harus melaksanakan tugas di luar.
Ibu kota, artinya di provinsi yang jaraknya sangat jauh, yaitu ratusan kilo.
Dan kita melakukan kegiatan backup.
Terhadap kegiatan kepolisian bersama dengan unit militer ataupun unit EPU yang lain dari negara lain di sana.
Baik, tapi tentunya tetap semangat begitu ya Pak Arendra.
Terima kasih Pak Arendra Wahyudi.
Selaku Kasatgas FPU 1 MINUSCA sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN Indonesia The World Tonight.
Terima kasih, Pak.